Sekitar 300 orang dari berbagai ormas Islam di Jakarta berunjuk rasa di gedung KPK.
Mereka menuntut Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Pendemo sempat menutup seluruh ruas Jalan Raya Kuningan.
Hal ini dilakukan untuk menekan komisioner KPK agar mau menemui mereka.
Namun hingga pukul 10 pagi belum ada satu komisioner KPK yang bersedia menemui pendemo.
Para pengunjuk rasa menuduh Gubernur Ahok telah melakukan korupsi senilai triliunan rupiah.
Di antaranya kasus penyelewengan dana APBD DKI tahun 2014.
Serta kasus pengadaan tanah Rumah Sakit Sumber Waras.
Selain itu, pengunjuk rasa juga meminta DPRD DKI Jakarta melengsarkan Ahok karena dituduh melanggar konstitusi.